Berjuang demi Pajajaran.
Ya Allah, aku sangat merindukan dan mengkhawatirkan putra putriku.
Tapi aku harus kuat. Aku tidak boleh memperlihatkannya pada Kakanda Prabu.
Aku takut dia akan khawatir.
Kamu sudah sadar, adikku.
Ibunda, apa yang kau lakukan?
Kamu tidak apa-apa, adikku.
Ternyata hidup apa adanya seperti ini jauh lebih nikmat dan lebih nyaman dibandingkan kita hidup di istana yang serba dilayani.
Iya, Kakanda. Dinda pun merasakan hal yang sama.
Dinda sangat bahagia sekali.
Selalu bersama Kakanda.
Ada apa, Kakanda? Sepertinya ada yang Kakanda pikirkan.
Sedari tadi, Kanda merasakan adanya sesuatu dengan putra dan putri kita.
mereka juga merasakan hal yang sama
Dinda juga sudah merasakan hal yang sama seperti itu.
Kita di sini berbahagia. Tapi bagaimana dengan putra-putri kita?
Putraku Kian Santang.
Putriku Rara Santang.
Di mana?
Kalian.
putri kurara santang
di mana kalian
Kalian?
Semoga Dewata Agung selalu melindungi mereka.
Kanda yakin putra dan putri kita.
Mereka akan baik-baik saja.
Karena mereka adalah anak-anak yang kuat.
Yang bisa menjaga dirinya masing-masing.
Amin, Kakanda.
Mereka dilahirkan dari rahim seorang perempuan seperti itu.
Amin ya Allah.
Semoga Allah mendengar doa kita, Kakanda.
Dinda sangat merindukan mereka.
Dinda ingin sekali bertemu dengan mereka.
Bersama-sama dengan putra-putri kita.
Semoga kita bisa berkumpul lagi.
Mari kita berjuang bersama-sama.
Walaupun kita dan putra putri kita berbeda tempat.
Namun kita mempunyai satu tujuan.
Yaitu untuk membangun kembali istana Pajajaran.
Iya, Kakanda.
Walaupun kita di tempat yang berbeda.
Tujuan kita tetap sama.
Berjuang.

Ya Allah, aku sangat merindukan dan mengkhawatirkan putra putriku.
Tapi aku harus kuat.
Aku tidak boleh memperlihatkannya pada Kakanda Prabu.
Aku takut dia akan khawatir. Biar Dinda ambilkan.
Dengan keselamatan putra dan putri hamba. Tapi jikalau hamba menampakkan di depan Dinda.
Subang Larang. Pasti dia semakin khawatir. Hamba harus.
Lebih kuat dan membuat kita semua bersatu seperti dulu. Tunggulah, Dinda Subanglarang. Kanda tidak akan membiarkan air mata jatuh kembali.
Aku ingin mencari Kian Santang.
Tapi keadaanku belum pulih.
Aku juga khawatir dengannya.
Aku ingin menolongnya, tetapi kakiku masih terluka.
Hormat kami, Raden. Hormat kami, Raden.
Hormat kami, Raden.
Kalian berhasil membawa kembali rempah-rempah yang dirampas oleh pasukan Mongol.
Bagaimana keadaan Nimas Rara Santang?
Nyimas Rara Santang masih bertarung dengan prajurit Mongol dan sekutunya.
Kalian berhasil kembali dengan selamat.
Iya, ini semua berkat bantuan dari Paman Gendang.
Terima kasih sudah menolong kami, Paman.
Aku adalah Jagur Dipa, putra mahkota dari Kerajaan Batu Jajar yang asli.
Salam kenal, Paman.
Aku juga senang berkenalan denganmu.
Kamu mah emang ganjen, centil.
Di mana Anggadita?
Maafkan aku, Raden.
Aku tidak berhasil untuk melindunginya.
Nyai Anggarita berhasil dibawa oleh Paman Amuk Marugul.
Dan sepertinya Paman Amuk Marugul bergabung dengan para musuh.
Pasti mereka akan memaksa Anggadita untuk memberitahu di mana markas kita.
Raden tenang saja.
Aku yakin Anggrita pasti tidak akan semudah itu untuk membocorkan rahasia kita.
Aku juga akan membantu membebaskan Anggadita.
Terima kasih, Putri.
aku juga akan membantu
Eh, kakimu.
Terima kasih, Nyai.
Diobatin di dalam saja.